Yang terletak di sebelah rumah sakit. Hingga Jumat siang seluruh bayi masih dirawat intensif di ruang khusus Rumah Sakit Wongsonegoro atau RSWN Ketileng, Semarang. Kondisi mereka stabil kecuali satu bayi yang sejak awal memang dalam kondisi kritis dan dirawat di inkubator.
Direktur Utama RSWN Dr. Susi Herawati mengatakan,
Pihaknya menerima total 22 pasien yang dievakuasi dari Rumah Sakit Pelita Anugerah Demak.
Mereka terdiri atas 11 pasien dewasa dan 11 pasien bayi baru lahir.
Evakuasi terpaksa dilakukan karena pabrik pupuk yang letaknya sangat dekat dengan rumah sakit.
Terbakar dan asapnya mengarah ke rumah sakit.
Menurut Susi, evakuasi merupakan
Langkah tepat, sebab mengisap asap pekat bisa berdampak buruk bagi kesehatan bayi.
Kebakaran hebat pabrik pupuk di Mranggen, Demak terjadi pada Kamis malam.
Api baru bisa dipadamkan 7 jam kemudian.
Sebagian besar bangunan pabrik ludes terbakar.
Kerugian ditaksir mencapai 20 miliar rupiah.
Dengan asap yang cukup pekat, kemudian bayi baru lahir yang harusnya memang tidak sakit.
Nanti akan menjadi sakit itu yang kemarin di ini kan.
Tapi demikian juga ada juga yang.
Memang kritis, Pak. Jadi ada yang menggunakan inkubator.